Inilah 8 wajah relawan CT Arsa Foundation yang telah sukses mengikuti pelatihan fisik dan
Mental sejak Kamis kemarin hingga Minggu sore di Jayatama Training Camp, Bekasi, Jawa Barat. 8.
Relawan CT Arsa Foundation tersebut selama 4 hari kemarin diberikan pembekalan materi, baik.
Fisik, kepemimpinan, dan kekompakan oleh sejumlah pengajar dari Sekolah Relawan dan Jayatama.
Dalam pemberian pembekalan tersebut tak hanya fisik yang dibutuhkan, akan tetapi kekompakan.
Serta berpikir bagaimana cara memecahkan persoalan secara bersama-sama tanpa mementingkan kepentingan.
Pribadi. Seperti halnya pelatihan fisik memanjat sebuah bambu dengan ketinggian mencapai 3 meter.
Dan menyeberangi jembatan satu bambu. Banyak dari para peserta harus gagal hingga terjatuh, sehingga
Harus berjuang kembali tanpa harus.
Mengenal lelah dan menyerah. Menurut Bayu Gautama selaku Ketua Sekolah Relawan, pembekalan selama 4
Hari ini bertujuan untuk membentuk karakter yang disiplin dan bertanggung jawab dan bukan hanya
Memberikan pengetahuan pendidikan dan kesehatan selama mereka nanti bertugas. Akan tetapi mereka
Harus lebih tangguh dan survive di satu wilayah yang belum diketahui, baik dari segi geografi,
Kultur, maupun karakteristik masyarakat yang akan dijumpai.
oleh sang relawan. Yang kita lakukan berdasarkan dari kebutuhan mereka, nanti mereka.
Di lapangan karena mereka akan jadi penggerak, jadi fasilitator, pendamping masyarakat, maka kemudian.
Kita coba memberikan pembekalan-pembekalan berupa kemampuan dari survival mereka. Kita.
Udah dapet pelajaran kalau apa pun rintangannya, apa pun kondisi kita, kesehatan.
Mental itu kita harus siap, karena setelah ini kita nggak akan ada lagi orang yang nolongin atau yang.
Bantuin kita. Kami juga menemukan sebuah value baru. Kenapa sebenarnya kami harus dilatih dulu? Karena
Value baru yang kami temukan adalah bagaimana kami bisa memberikan manfaat untuk banyak orang.
Usai menempuh perjalanan fisik dan mental, penutupan pelatihan pun diakhiri dengan pemberian.
Ribut pijar dan pesat secara simbolis sebagai tanda 8 relawan tersebut siap diberangkatkan pada
November 2022 mendatang. Diketahui program mencari relawan pendidikan dan kesehatan oleh CT Arsa.
Foundation ini merupakan program tahun kedua setelah sebelumnya dilakukan pada tahun kemarin.
Rencananya, 8 relawan pendidikan dan kesehatan tersebut akan ditempatkan di wilayah seperti Muara Gembong, Kabupaten Bekasi, Ciroyom,
Kabupaten Sukabumi dan sejumlah wilayah di Kepulauan Nusa Tenggara Timur selama satu tahun ke depan.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat. CT Arsa.